Upaya pencarian korban yang belum ditemukan di Kampung Cimapak, Desa Sirna Resmi kembali dilanjutkan.
Alat berat kembali dikerahkan untuk mencari korban yang belum ditemukan.
Setelah sempat dihentikan pada Selasa siang karena hujan deras,
Proses pencarian korban longsor di Kampung Cimapak, Desa Sirna Resmi, Sukabumi kembali dilanjutkan pada Rabu pagi.
Namun alat berat yang dikerahkan tim gabungan untuk mencari korban yang belum ditemukan terkendala oleh lokasi bencana.
Baru satu alat berat yang dapat masuk ke lokasi sekitar longsor.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru, produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi berada di Sukabumi, Jawa Barat.
Selamat pagi, Kiki. Ya, untuk hari ini adakah kembali korban yang ditemukan?
Selamat pagi Amel dan juga Ratu, betul.
Hari ini merupakan hari lanjutan dari proses pencarian dan juga evakuasi dari sejumlah korban bencana longsor yang kemudian terjadi di Kampung Cimapag.
Kemudian Desa Sinaresmi, Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi.
Setelah kemarin terhenti sekira pukul 14 waktu Indonesia Barat dikarenakan memang hujan deras terus melanda kawasan ini.
Sehingga proses evakuasi di sini ini tidak bisa dilakukan dengan cepat begitu pada hari kemarin.
Dan tadi pagi sekira pukul 8 sejumlah tim gabungan.
Dari tim SAR TNI Polri dan juga beberapa relawan dari PMI termasuk juga warga di sekitar ini melakukan proses pencarian kembali.
Proses pencarian ini dilakukan dikarenakan memang pada hari kemarin sudah ditemukan 4 jenazah, namun belum bisa dievakuasi dikarenakan cuaca itu.
Dan pagi tadi berhasil dua dievakuasi jenazah begitu.
Kami belum bisa mendapatkan identitas secara resmi siapa dua yang kemudian sudah dilakukan identifikasinya.
Namun yang jelas dua lagi masih proses pencarian dari pihak tim gabungan dari TNI.
Dan juga Polri.
Dan hingga saat ini proses pencarian terus dilakukan dan dua alat berat sudah disiapkan di lokasi.
Karena memang cukup sulit teman-teman untuk kemudian bisa mengakses ke tempat ataupun ke lokasi yang ada di bawah ini.
Dan kita terus berusaha karena memang cuaca saat ini juga cukup mendukung untuk dilakukan proses pencarian di sini.
Dan saat ini sudah ada Gubernur Provinsi Jawa Barat Ridwan Kamil.
Kita akan coba tanyakan apakah bisa.
Berbicara bersama kami atau tidak terkait dengan bagaimana upaya dari pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Dikarenakan memang kalau bisa melihat dari status siaga yang dilakukan oleh Provinsi Jawa Barat ini.
Hingga Mei 2019 ini siaga bencana akan diterapkan di Provinsi Jawa Barat.
Artinya misalnya ada sejumlah kemungkinan-kemungkinan lain, potensi-potensi terjadinya bencana di sejumlah titik di Provinsi Jawa Barat ini.
Kalau berbicara mengenai longsoran yang ada di sini, teman-teman.
Total sementara ini ya.
Sementara yang kemudian kami dapatkan dari posko utama di Kecamatan.
Ini terdapat 13 korban yang sudah ditemukan.
Masih hilang, 63 selamat.
Dan kita masih mencari tahu dan juga membuka informasi apakah ada keluarganya yang masih merasa kehilangan atau tidak.
Dan memang dibuka terus oleh pihak kepolisian dan juga tim di sini untuk kemudian bisa mengetahui berapa jumlah pastinya.
Namun yang jelas 10 jenazah sudah berhasil diidentifikasi dan juga sudah berhasil dikebumikan oleh pihak keluarga masing-masing.
Baru tadi pagi dua jenazah sudah kembali dilakukan evakuasi.
Untuk kemudian bisa diidentifikasi oleh pihak-pihak terkait. Sudah.
Di sini ada Dokpol, kemudian juga ada pihak-pihak terkait untuk kemudian bisa melakukan proses identifikasi.
Tadi kami sempat berbincang dengan sejumlah pihak, proses identifikasi ini dilakukan secara cepat.
Dikarenakan memang mudah untuk dilakukan.
Sehingga memang proses pendataan dari pihak keluarga ini juga gampang untuk kemudian dilakukan.
Dan hingga saat ini proses pencarian masih terus dilakukan.
Dan rencana ini akan terus dilakukan hingga sore hari nanti.
Mengingat cuaca saat ini cukup cerah untuk dilakukan proses pencarian.
Mengingat jika dibandingkan dengan beberapa waktu lalu.
Dengan cuaca yang cukup ekstrim begitu.
Meskipun BMKG kami sempat membaca informasi bahwa memang ada potensi potensi turunnya hujan.
Namun kita berupaya dengan semaksimal mungkin.
Alat berat sudah dialokasikan ke lokasi.
Kemudian juga sejumlah relawan juga sudah mulai datang ke sini.
BPBD Jawa Barat bersama dengan tim tim yang lain juga terus berusaha.
Untuk kemudian bisa melakukan upaya terbaik.
Karena memang di sini teman-teman di posko utama dari bencana tanah longsor di kawasan Sukabumi ini.
Masih banyak keluarga yang kemudian masih harap harap cemas.
Terkait dengan banyaknya keluarga yang belum ditemukan.
Kalau kami mengacu kepada data yang kemudian sudah dipasang di posko utama ini.
Masih sekitar 20 orang yang belum ditemukan.
Dan memang kita terus berusaha semaksimal mungkin.
Agar kemudian cepat ditemukan.
Agar kemudian bisa diidentifikasi.
Kemudian juga dikebumikan begitu.
Kami juga tadi sempat melihat ada sejumlah warga yang kemudian mendekati titik lokasi bencana longsor ini.
Untuk kemudian paling tidak bisa melihat bagaimana kondisi rumah mereka.
Apakah masih bisa dilakukan proses mobilisasi beberapa barang.
Kami juga sempat tadi ada beberapa warga.
Yang kemudian turun.
Kemudian juga ke atas.
Untuk kemudian bisa melihat ini.
Ada Gubernur Provinsi Jawa Barat.
Bapak Ridwan Kamil.
Untuk kemudian kita bisa wawancara.
Pak Emil, kita sedang live di CNN Indonesia.
Kang Emil tadi sudah memantau sejumlah titik.
Bagaimana Pak dari pemerintah Provinsi Jawa Barat ini?
Ya, saya datang tadi pagi.
Sampai sekarang jam 10-an.
Dua jenazah sudah ditemukan.
Masih ada 21 lagi.
Yang masih tertimbun.
Tapi alhamdulillah backhoe kendaraan alat berat.
Sekarang sudah berdatangan.
Sebelumnya repot karena jalanan terlalu banyak.
Nah, kami sudah instruksikan.
Agar maksimalkan mumpung cuaca baik.
Karena kalau sudah hujan akan jadi rawan.
Saya ucapkan terima kasih juga ke semua pihak.
Terutamanya di bawah koordinasi Dandim Sukabumi.
Pak Bupati juga tanggap.
Kemudian kita akan upayakan.
Di sisa 21 itu bisa ditemukan dengan cepat.
Para korban yang selamat.
Khas budaya Sunda di sini.
Karena ini daerah adat ya.
Mereka punya family-family yang menampung.
Jadi tidak perlu.
Biasanya SOP kita kan membuat tenda pengungsi.
Tapi di sini karena jarak radius 2-3 km.
Ada desa-desa tempat famili mereka.
Para korban yang selamat.
Di rumah saudara-saudaranya.
Kang Emil, tadi saya lihat bertemu dengan sejumlah keluarga.
Dan juga korban, keluarga korban begitu.
Apa yang kemudian disampaikan oleh Kang Emil, Kang?
Ya, tentunya sebagai pemimpin.
Saya mencoba membuat mereka tidak sendirian ya.
Saya bilang pemerintah provinsi.
Dan juga Kabupaten Sukabumi.
Memastikan harapan-harapan mereka terpenuhi.
Tapi dalam kondisi per hari ini.
Mereka berdoa lah ya.
Sebagai manusia yang beriman.
Dengan doa mudah-mudahan.
Husnul Khotimah, kira-kira begitu.
Dan lain-lain tentunya kita kondisikan.
Sesuai SOP kedaruratan.
Terakhir Kang Emil.
Jawa Barat menyiagakan status siaga bencana.
Hingga Mei 2019 mendatang.
Ada potensi terjadinya bencana di sejumlah titik.
Di kawasan Jawa Barat.
Termasuk juga di titik ini.
Apa komitmen dan juga upaya penegasan dari Pemprov Jawa Barat untuk
Kemudian paling tidak mengurangi korban jiwa, Pak.
Ya, harus diketahui ya.
Ada tidak ada manusia di Jawa Barat.
Karena bentukan geologis dan geografisnya.
Provinsi yang banyak urusan air lah kira-kira.
Bisa bikin longsor dan seterusnya.
Dan kalau kita lihat
Kebencanaan rutin saja rata-rata 1.500-an.
Atau seratusan bencana.
Per bulan, kira-kira begitu.
Oleh karena itu sudah saya instruksikan.
Khususnya di tiga daerah yang paling banyak.
Yaitu Sukabumi, Garut, dan Cianjur.
Kepala desanya melakukan.
Kalau ada daerah-daerah yang retak-retak.
Segera lakukan asesmen.
Jadi itu yang kami lakukan.
Berjenjang siaga 1. Kenapa sampai
Puncaknya sampai bulan Mei. Ini juga terjadi karena intensitas hujan.
Padahal bermukimnya sudah benar, dia tidak bermukim.
Mungkin di daerah dataran, tapi karena besarnya.
Terbawa dan mengenai apa yang
Kita lihat sekarang. Terima kasih banyak.
Gubernur Jawa Barat. Siap.
Itu dia wawancara kami bersama dengan Ridwan Kamil, Gubernur Provinsi Jawa Barat yang baru saja tadi Amel dan juga Ratu melakukan kunjungan ke lokasi.
Dan juga melihat bagaimana kondisi di posko utama Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi ini.
Data yang kemudian tadi kami dapatkan langsung dari Ridwan Kamil mengatakan ada 21 orang yang kemudian masih menjadi target pencarian dari tim SAR gabungan yang ada di tempat ini.
Cuaca saat ini cukup cerah untuk melakukan proses pencarian lebih lanjut.
Kita harapkan proses ini akan segera cepat dilakukan.
Kemudian juga tadi dikatakan oleh Ridwan Kamil bahwa memang tanggap siaga darurat bencana di Provinsi Jawa Barat ini akan terus berlangsung hingga Mei 2019.
Langkah preventif sudah dilakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat guna mengurangi jumlah korban yang bisa berjatuhan.
Kalau kita melihat fenomena yang kemudian terjadi di Kabupaten Sukabumi ini, memang kalau kita lihat lerengnya ini berdasarkan data dari PVMBG mengatakan kemiringan ini mencapai 30 derajat.
Artinya itu merupakan kemiringan menengah hingga tinggi.
Sehingga memang potensi terjadinya longsor ini sangat jelas bisa terjadi di kawasan ini.
Sehingga memang tidak heran kalau kemarin sempat terjadi longsor susulan sebanyak 4 kali, teman-teman, meskipun dengan intensitas sedikit begitu ataupun rendah begitu.
Tapi ini yang kemudian menjadi perhatian dari Provinsi Jawa Barat.
BPBD, tim SAR, kemudian juga TNI Polri terus bekerja sama di sini untuk kemudian bisa membuat kondisi paling tidak semakin kondusif dan mencari korban untuk kemudian bisa segera diberikan kepada pihak.
Amel dan juga Ratu.
Baik, Kiki Haryadi, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.